Sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit. Pepatah ini cocok untuk menggambarkan apa yang terjadi.
Pada Karmi, seorang ibu rumah tangga di Pemalang, Jawa Tengah. Karmi kerepotan saat harus membuka
Celengan yang dimilikinya. Di dalam masing-masing celengan ini berisi uang koin pecahan Rp500.
Dan Rp1.000. Usai dibuka, uang koin yang memenuhi lantai rumahnya ini mulai dihitung.
Dan ternyata jumlahnya mencapai Rp39.850.000. Warga Dukuh Pangkah, Kecamatan Petarukan.
Ini membutuhkan waktu sehari semalam untuk menghitung semua jumlah uang koin yang ia.
Tabung selama 5 tahun. Ia juga melibatkan belasan tetangganya untuk membantunya menghitung uang. Uang.
Koin ini Karmi kumpulkan dari uang kembalian setiap kali ia berbelanja. Nggak sengaja nyelengi.
Sampai sekian banyak, setiap saya beli dapat receh, saya tabung. Hampir 5 tahun, hampir 40 juta.
Juta. Banyaknya uang koin yang terkumpul ini membuat suaminya terkejut. Ia tidak menyangka.
Sang istri bisa mengumpulkan uang hingga puluhan juta rupiah. Uang ini akan digunakan Karmi untuk
Menyewa sawah agar bisa digarap suaminya. Ya, saya sudah melihat sih. Udah melihat. Iya, tapi belum, ini belum sempat buka itu. Terus sekarang.
Butuh saya bunga. Bapak juga ikut nabung atau bantu nabung atau enggak? Saya enggak bantu, saya.
Cuman kalau kerja kasih uang, kasih istri, udah. Mengumpulkan uang koin sebelumnya juga dilakukan.
Sepasang suami istri di Banyuwangi, Jawa Timur. Bahkan mereka berhasil membeli sebuah sepeda.
Motor menggunakan sekarung uang koin senilai lebih dari 9 juta rupiah ditambah dengan uang kertas.
Pasangan Ahmad Rasidi dan Amidah yang sehari-hari berjualan kebutuhan pokok di pasar ini sudah
Menabung uang koin selama 2 tahun dari sisa uang pengembalian pembeli. Tim Liputan CNN Indonesia.